Iyalah. Lu kan sekarang udah jadi anak orang.
Kalau gua mah mendingan makan di rumah.
Makan tidur di rumah. Enak lu ya. Makan ada, duit ada. Lu masih

Baru bentar jualan.
Gak nyesel jualan lagi.
Hari gini ada mangsa empuk.
Serahin tuh duit.
Eh, enak aja.
Gak boleh dong.
Lu asal tahu ya.
Semua pedagang di sini.
Itu nyetor sama gue.
Yaudah nanti saya kenalin ya sama juragan somai.
Biar kerja sendiri.
Lu jangan sok tau lu.
So tau lu.
Ya.
Ya.
Kenapa Lia juga manggil papa?
Gak kenapa-napa kan?
Mercy, kenapa Papa nyebut Lia tuh anak Papa?
Dan kenapa Lia manggil Papa tuh dengan sebutan Papa?
Maksudnya apa, Pa?
Biar Papa jelasin, Mira.
Tolong, Papa jelasin dulu, Mer.
Papa nggak perlu jelasin apa-apa.
Mendingan Papa urusin aja tuh anak hasil selingkuhan Papa.
Kamu lihat sendiri kan akibat perbuatan kamu.
Kamu sudah membuat rumah tangga kita kacau balau.
Sekarang kamu menyesal kan?
Asal kamu tahu ya, aku nggak pernah nyesel.
Karena aku menikah dengan Ratih karena cinta.
Dan Lia adalah buah cinta kami.
Jadi aku nggak pernah nyesel.
dia juga enak nih

dia juga paham dan itu
dia juga nyesel together nya terus
Kalau Lia memang anak Yos.
Kenapa hasil pemeriksaan waktu itu negatif?
Kalian yakin kemarin itu rambutnya Lia?
Apa nggak ketukar?
Setelah saya ingat-ingat.
Sehabis saya mencabut rambutnya Lia.
Saya tertubruk seseorang.
Orang itu.
Ciri cirinya dia pakai jas keren.
Terus rambutnya juga pendek, ganteng.
Terus di hidungnya agak legok gitu loh, Bu.
Itu yang membuat dia jadi ganteng.
Pasti yang nabrak dia itu Fauzan.
Sudah saya duga.
Kalian juga tolong.
Bagaimana bisa kalian seceroboh itu?
Saya nggak sengaja.
Namanya juga manusia, nggak lepas dari kesalahan.
Saya bayar kalian bukan untuk buat kesalahan.
Tolol banget sih kalian ini.
Manusia, manusia nih, makan manusia.
Mercy keluar, Mer.
Mercy, lo harus dengerin penjelasan gue.
Mercy keluar, Mer.
Mercy, lo harus dengerin gue dulu.
Buat apa gue keluar nemuin dia?
Ternyata Lia benar-benar jahat.
Dia tuh bukan cuma ngerebut Gilang dari gue.
Tapi juga papa.
Dia juga anak dari perempuan yang udah ngerusak rumah tangga papa sama mama.
Dia tuh pengacau.
Ngapain kamu ke sini?
Tante Lia mau ketemu sama Mercy, Tante Lia harus jelasin.
Gak bisa. Sekarang juga kamu pulang.
Sekali lagi saya peringatkan.
Jangan pernah injek kaki di rumah ini lagi.
Kenapa banyak banget?
Yang bikin Mercy tambah benci sama aku.
Aku bawa kado nih buat kamu.
Aku juga bawa kado buat kamu, Li.
Li, bagusan yang ini, Li.
Kamu kayaknya sedih banget.
Jadi Om Yos itu bokap lu, Li?
Berarti Mercy saudara kamu juga dong.
Padahal dari dulu gue pengen banget punya saudara perempuan.
Dan sekarang gue udah punya, tapi dia benci sama gue.
Aku sedih banget.
Kalau kamu sedih, aku punya kado nih buat kamu. Nih buat kamu.
Eh, punya aku aja.
Kalau kamu buka, pasti kamu lebih ceria daripada kado dia. Ya.
Eh, jangan. Bungkusnya lebih bagus loh.
Li, terus buka punya aku dulu.
Eh, kalian berdua tuh apaan sih?
Bukannya tambah tenang, tambah pusing di sini gue.
Yaudah kalian tukeran kado aja berdua.
siapa juga yang mau tukeran kado